Hingga Jumat pagi tadi, antrean masih terjadi di kantor Satuan Penyelenggara Administrasi SIM, Satpas SIM Jakarta Pusat.
Satu persatu warga yang ingin memperpanjang surat izin mengemudi harus antre menunggu giliran.
Antrean nampak sejak loket pengambilan formulir, foto hingga penerbitan SIM.
Proses perpanjangan secara online dinilai sebagian warga lebih menyulitkan lantaran masalah jaringan.
Sementara Kepala Unit Satpas SIM Jakarta Pusat AKP Linda mengungkapkan pasca peluncuran aplikasi,
Belum terjadi penurunan signifikan warga yang memperpanjang SIM secara offline.